Aksi dua pencuri sepeda motor metik di kawasan RW 8 Menteng Jaya, Jakarta Pusat.
Terekam kamera pengawas Selasa dini hari.
Salah seorang pelaku menggunakan jaket online berhenti tepat di depan gang.
Sementara satu pelaku lain bertugas menggasak sepeda motor.
Berhasil membawa kabur sepeda motor yang ternyata milik ketua RW setempat.
Hanya dalam waktu kurang dari 2 menit.
Berbekal bukti rekaman CCTV, korban telah melaporkan aksi pencurian ini.
Ke Polsek Metro Menteng, Jakarta Pusat.
Dua tersangka pencuri motor di Surabaya tak sadar.
Jika aksi mereka terekam CCTV pada 17 Januari lalu.
Berkat rekaman CCTV, keduanya diringkus.
Anggota unit Reskrim Polsek Sukolilo, Surabaya pada 12 Februari.
Keduanya ditangkap tanpa perlawanan usai kembali mencuri motor.
Kedua tersangka merupakan residivis kasus pencurian motor.
RF, salah seorang tersangka mengaku.
Dalam sekali beraksi hanya butuh 1 menit untuk membawa kabur motor curian.
Yang kemudian ia jual kepada penadah.
seharusnya pencuri motor yang tersangka mencuri motor

Dalam rekaman CCTV, seorang wanita pejalan kaki tampak terseret.
Saat dijampret oleh dua orang yang mengendarai sepeda motor.
Di depan Kampung Peneleh, Gang 6, Jalan Ahmad Jai, Surabaya.
Sebelumnya, pelaku mendatangi korban dengan modus bertanya alamat jalan.
Saat korban lengah, salah seorang pelaku yang dibonceng.
Langsung merampas kalung perhiasan yang dikenakan korban.
Korban pun sempat melakukan perlawanan.
Namun korban malah terseret hingga 3
meter hingga terjatuh.
Menurut keterangan saksi,
Aksi penyampretan terhadap wanita di depan Kampung Peneleh.
Sudah dua kali terjadi.
Dikonfirmasi melalui pesan WhatsApp.
Kompol Andika Mizaldi Lubis menyatakan.
Belum ada laporan dari korban.
Terkait kasus penjambretan tersebut.
Namun anggota unit reskrim Polsek Genteng.
Telah diterjunkan ke TKP.
Untuk melakukan pengecekan dan penyelidikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.